Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Mengungkap sejumlah aliran uang terkait dengan aktivitas judi online di Indonesia.
Setidaknya 25 kasus judi online dengan omset triliunan rupiah.
Sudah dilaporkan ke aparat penegak hukum sepanjang 2019 hingga 2020.
Seperti yang dilansir oleh cnnindonesia.com pada 23 Agustus 2020.
Kepala PPATK Ivan Yustiana Vandana.
Menyebut aliran dana yang terindikasi judi online.
Mengalir ke berbagai negara di kawasan Asia Tenggara.
Seperti Thailand, Kamboja, hingga Filipina.
PPATK pun menyebut nilai aset akibat judi online tersebut.
Mencapai ratusan triliun rupiah per tahunnya.
Dan diduga mengalir ke negara tax haven atau negara yang menerapkan pajak rendah.